Sampaikan bahwa saat ini Polres Tangerang Selatan.
Penganiayaan ya yang menyebabkan korban meninggal dunia.
Terjadi tadi siang di daerah Bencongan Indah, Kecamatan Kelapa II, Kabupaten Tangerang.
Pak, untuk korban sendiri Pak, jenis kelaminnya apa dan lukanya gimana?
Untuk korban, seorang perempuan, ya, sudah meninggal dunia.
Saat ini ya sudah dibawa ke Rumah Sakit Umum Kabupaten Tangerang.
Untuk pelaku, Pak, sudah diamankan atau gimana?
Berkat kesigapan rekan-rekan petugas, ya, pelaku sudah berhasil diamankan.
Dan saat ini sedang menjalani pemeriksaan untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya.
Sedang dilakukan pendalaman ya terkait dengan peristiwa tersebut.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.